Sebaiknya aku nggak usah tanya-tanya deh.
Nanti Elsa jadi makin sedih.
Hai, Bu Sarah.
Sayang, Oma kangen sekali loh sama kamu.
Peluk oma, salim sama oma.
Aduh, Oma seneng banget ngeliat Rena datang ke sini.
Aku juga kangen sama Oma.
Seandainya Elsa mau berkata jujur.
Soal anak Andin yang masih hidup.
Andin pasti akan langsung mencari anak itu.
Dan dengan bantuan Aldebaran.
Akan sangat mudah untuk menemukan anak itu.
Aku bisa memastikan.
Apa anak itu anak aku?
Kamu dengar baik baik, Elsa.
Aku akan memulai lagi pernikahan kita mulai dari awal.
Tapi aku minta satu hal sama kamu.
Kamu harus hentikan semua kebohongan kamu.
Dan kamu harus mau jujur.
Di hadapan semua orang.
Soal anak Andin yang kamu buang di panti asuhan dulu.
Persyaratan yang kamu ajukan ini mudah.
Tapi buat aku ini sangat berat, Nino.
Gimana bisa aku harus jujur?
Akan banyak konsekuensi yang aku harus hadapi.
Kalau aku jujur ke semua orang soal anaknya Mbak Andin.
Udah gak ada harapan lagi buat rumah tangga gue sama Nino.
Apa emang udah.
Udah saatnya gue ngikhlasin Nino.
Enggak, gue gak.
Bisa. Gue gak.
Bisa pisah sama Nino. Gue cinta. Gue cinta.
Gak bisa gue ninggalin.
Nino.
Terima kasih, Randy.
Hore, hore, kita udah sampai ya.
Ada yang senang nih sampai di rumah oma sama opa.
Kita masuk yuk.
Yuk kita masuk yuk.
Mama di dapur deh kayaknya.
Gue aja deh yang ke sana.
Wah, ada Tante Frozen di rumah Opa.
hai elsa kamu lagi di sini

Kemarin kan Karina bilang kalau Elsa dan Nino mau bercerai.
karena mereka mau bercerai
karena mereka mau bercerai
sebaiknya aku gak usah tanya tanya deh

Nanti Elsa jadi makin sedih.

hai bu sara

Sayang, Oma kangen sekali loh sama kamu.
Rena datang ke sini.
Aku juga kangen sama Oma.
Ini ada apa?
Bu Rosa sama Rena tumben sekali ke sini.
Kok gak kasih kabar Oma dulu?
Tadi Rena minta main.
Ke rumah oma opanya sepulang sekolah.
Mampir deh ke sini, maaf ya.
Oma senang sekali.
Tante kakinya kenapa?
Jadi harus pakai tongkat.
Kasian Tante.
Seneng gak bisa ke mana-mana ya.
Aku temenin jalan-jalan yuk.
Yuk, jalan-jalan yuk.
Saya boleh jalan-jalan sama Reina?
Ada taman deket sini kok.
Oh gitu, mau jalan-jalan sama Tante Frozen?
Mirna, kamu temenin.
Iya, Ma, aku jalan dulu ya.
Oh, dipegangin Tante Elsa ya.
Silahkan duduk dulu yuk, Bu Rosa.
Ibu Sarah dulu.
Eh, saya mau bikin minum dulu. Oh, oke kalau gitu. Yaudah.
Gak apa-apa, sebentar ya.
Mbak Elsa.
Aku mau ajak Tante Frozen.
Perasaan saya kok nggak enak ya?
Lihat.
Rena pergi sama Mbak Elsa.
Tapi kan ada suster.
Harusnya sih aman.
Suster Mirna kan pasti jagain.

Ada.
Pasti gue lebih tenang.
Karena Nino gak akan kepikiran.
Buat nyari anaknya terus.
seandainya rena gak ada
Rena gak ada.
Rahasia masa lalu gue akan lebih aman.

Cek, bentar ya.
Ya udah, gue juga mau ke warung nih.
Haus, habis itu kita langsung cabut.

Saya haus banget deh.
Rena juga aus nggak?
Rena haus. Saya juga haus.
Boleh minta tolong nggak ambilin minum di rumah?
Aduh, gimana ya?
Gak yakin gue mau ninggalin Rena.
Tingkahnya aja selalu bikin gue.
Gara-gara dia kan.
Rena jadi diculik sama orang.
Rena ikut incus dulu yuk.
Kita balik ke rumah opa.
Ambil minuman buat kamu.
gue tak peduli
gak ada apa apa
gue udah liat
gak ada apa apa
Sampai jumpa lagi.
aku udah lihat
aku sudah lihat
aku sudah lihat
aku sudah lihat
aku sudah lihat